Usman ada yang ngejar. Keluar semua.
Saya mau dibawa ke mana?
Tip, Mo. Tadi Nadiem ada yang ngeroyok.
Hah? Sekarang di mana?
Kalau nanti saya telat datang, kamu nggak usah cari saya.
Saya mau ke rumah si Jack dulu.
Dia kena musibah.
Jack yang dulu di sini?
Willy lagi ke sana.
Saya baru gantian sama Otang.
Belum lama Otang pergi, tahu-tahu ada yang datang.
Satu orang meeting saya dari belakang.
Terus satu orang lagi berdiri depan saya.
Dia bilang, mulai besok kamu nggak boleh parkir lagi di sini.
Karena gak punya izin.
Mereka itu siapa?
Tapi kata Otang, kemungkinan dari ormas.
Ya udah, nanti Aa yang ngurus.
Iya, A. Terima kasih.
Kamu tuh istilahnya akamsi.
Masa diusir orang luar?
Ini urusan kita semua.
Ya, kita lawan bareng-bareng.
saya sampai di rumah
saya sampai di rumah
saya sampai di rumah
saya sampai di rumah
saya sampai di rumah
Kang Mus sudah balik ke Bandung?
Sejak kamu gak ada, kicimpringnya cuma dititip jual di toko oleh-oleh.
Udah nggak jualan online lagi, udah nggak ada promo di sosmed juga.
Gak ada yang ngurus, gak ada yang ngerti.
Gak coba mempekerjakan orang lain yang ngerti.
Enggak, Kang Mus malah nyuruh saya minta bantuan kamu lagi.
Halo? Di mana? Di jalan. Kalau saya minta tolong ke kamu sama Murad, bisa? Kang Mus minta tolong apa?
Anak saya, Safira, punya pacar. Namanya Roy. Saya mau tahu apa pun tentang dia. Dengar baik-baik.
Di jalan belum benar-benar clear. Petugas kebersihan sedang kembali untuk menyelesaikan.
Tugasnya. Sekarang kalian harus menyiapkan orang-orang yang akan kita tempatkan di
Titik-titik yang sudah dibersihkan. Siap.
Usman ada yang ngejar.
Tadi Nadiem ada yang ngeroyok.
Sekarang di mana?
Cecep di kantor.
Ada Ujang sama Murad?
Murad itu yang badannya tegap.
Ada di dalam sama Kang Cecep.
Terima kasih, Pak.
Dia masih markir.
Iya, gak ada takut takutnya.
Jalan, gak usah ngeliat dia.
Kamu masih bantu?
Kalau kamu jalanin tugas dari saya.
Bisa diatur, Kang.
Gimana usaha pertanian kamu?
Gitu aja, Kang.
Repot sama harga jual.
Kalau panen lagi rame.
Harga malah turun.
Masih mau jalan terus?
Sebelum ada usaha yang lebih bagus.
Nggak ada petunjuk apa-apa.
Dia pulang jam 12.
Yang itu jangan.
Saya dicegat di jalan sama tiga orang.
Orang kemarin mau mukulin Kusma.
Tapi nggak jadi.
Karena ada kita.
Saya diseret ke gang.
Yang dipukulin ini.
Sampai saya rugi.
pukul tiga kali
pukul tiga kali
pukul tiga kali
pukul tiga kali
pukul tiga kali
Saya sama Panca ada yang mukulin.
Orang yang kemarin mau mukulin Kusman.
Habis dipukulin juga.
Seperti kamu sama Panca.
Yang ini masih parkir juga.
Yang jadi sasaran pasti kita.
Saya udah bilang.
Gak ada pulsa.
Kita langsung aja ke tempat dia.